Kamu dokter ya?
Mimpi apa sih ini?
Ini Ubaidillah, bukan.
Iya, Pak Ubaidillah. Iya. Ada Alexnya. Iya, Pak Alex. Iya, gitu. Tapi sebaiknya istirahat aja dulu ya.
Gila.
Mama. Mama.
tapi harusnya diperiksa aja dulu
tapi ada alek sedikit
oh iya pak ubaidillah
iya pak alek
sebaiknya istirahat aja dulu ya
ya ini istirahat beneran ya
Kamu.
Dokter, dokter, aduh, tolong dong. Kamu dokter ya? Bukan.
Yuk, yuk, yuk, yuk, naik perahu, naik perahu.
Pak Johan ini sehari-hari kerjanya apa?
Mengantar surat-surat penting dari kantor kami, Pak.
Terus Pak Johan dapat bungkusan itu dari mana?
Pengirimnya jelas, alamatnya jelas.
Ya, surat itu saya antar, Pak.
Saya tidak tahu, Pak.
Dan tak pernah saya buka, Pak.
Itu adalah sebuah larangan dari kantor kami, Pak.
Ah, Pak Nukman.
Selamat datang, Pak Lukman.
Bapak kenal saya?
Pak Nukman ini sudah lama menjadi target kami.
Kasihan ya.
Sayang, orang yang salah itu jangan dikasihani.
Yang salah Santi, Ma.
Santi tadi ngajak Susi jalan pulang.
Santi pengen nyobain jalan kaki.
Alec tetap salah.
Dia telat jemput Santi.
Bukannya telat, Oma.
Tapi Santi kabur duluan.
Hei, Santi, tunggu! Aduh, si nenek.
Lagi. Ya, hilang deh tuh.
Sama saya? Boleh.
Udah.
Udah, jangan nangis, nak.
Apa-apa kita nyari Pak Alex.
Malam-malam begini.
Biar malam-malam dia nggak.
Salah kok. Iya, Mama di rumah aja ya.
Seorang kapiten mempunyai pedang panjang.
Orang kapiten mampu.
Padang Panjang.
Aku seorang nelayan mempunyai.
Panjang kalau berjalan.
Seorang nelayan.
Aku seorang kapiten.
Maafkan Santi ya,
Aku seorang kapiten.
Aku.
Laut berjalan.
Ku seorang.
Abdi teh.
Aku seorang kapiten.
Mempunyai pedang panjang.
Tolong berjalan.
aku seorang jelajah
aku seorang jelajah
maafkan santian pak lex
Oh.
kalau berjalan seru
aku seorang jelajah
aku seorang jelajah
Aduh, kenapa Eke jadi
Banci begini.
Aduh, rambut langganan Eka.
Aduh, bagaimana nih? Aduh.
Maaf, Nek.
Lu apain lu mancing?